Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto menyebut secara spasial semua wilayah di Indonesia.
Telah mengalami perbaikan pertumbuhan ekonomi di kuartal 2 tahun 2022.
Meski begitu, Airlangga menegaskan pertumbuhan ekonomi Indonesia pada kuartal 3 mendatang.
Akan terkena dampak meledaknya kasus COVID-19 di Indonesia pada pertengahan tahun ini.
Yang mencatat angka kasus aktif COVID-19 naik di atas 500 ribu kasus. Semua wilayah di Indonesia telah mengalami perbaikan. Pulau Jawa sebagai kontributor perekonomian nasional tumbuh tinggi. Itu Pulau Jawa angkanya 7,88%, kemudian diikuti oleh Maluku, Papua, Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, Bali, dan Nusa Tenggara.
Pertumbuhan ini sejalan dengan tingginya ekspor, terutama permintaan produk komoditas unggulan di
Luar negeri, dan komoditas itu baik batu bara maupun kelapa sawit harganya baik.
Nah, ini kita lihat bahwa tingkat kasus aktif di kuartal ketiga ini itu naik di atas 500.000.
Sehingga tentu di kuartal ketiga ini kita lihat pertumbuhan ekonomi akan terdampak.